Anda kembali di CNN Indonesia Prime News.
Menteri Keuangan Sri Mulyani angkat bicara.
Soal usulan DPR membubarkan Otoritas Jasa Keuangan.
Dan mengembalikan fungsi pengawasan ke Bank Indonesia.
Ia mengakui sektor keuangan.
Masih perlu diperbaiki dan disempurnakan.
Sri Mulyani mengatakan.
OJK bekerja dalam Forum Komite Stabilitas.
Sistem keuangan. Menurutnya,
Sektor keuangan memerlukan penyempurnaan.
Dari sisi peraturan perundangan.
Guna menjaga stabilitas keuangan.
Sebelumnya, wacana pembubaran OJK.
Disampaikan Komisi 11 DPR RI.
Dengan menilai OJK lalai.
Dalam pengawasan pada industri asuransi.
Seperti kasus gagal bayar Jiwasraya. 6.
Masih Ya, kita selama ini bekerja dalam forum KSSK.
Sesuai dengan Undang-Undang PPKSK ya, pencegahan dan penanganan stabilitas sektor keuangan.
Kerjasama kita lakukan sebaik mungkin.
Pasti belum sempurna, masih perlu banyak hal yang
Diperbaiki, termasuk dari sisi perundang-undangan. Jadi kita juga akan terus menyempurnakan dari
Juga menanggapi usulan pembubaran OJK.
Yang keluar dari Komisi 11 DPR.
Menurut Afi, pembubaran OJK sebagai lembaga negara.
Tidak perlu dilakukan.
Menurutnya pembubaran OJK dapat berdampak buruk.
Pada iklim investasi di Indonesia.
Menyusul banyaknya masalah di lembaga keuangan non-bank.

Lebih baik memperketat pengawasan.
Terhadap setiap perusahaan non-bank itu sendiri.
Pengawasan harus dilakukan setara dengan pengawasan pada perbankan.
Selain itu harus ada peninjauan lebih jauh.
Terhadap investasi oleh perusahaan asuransi.
Dengan begitu OJK tetap perlu melakukan tugas dan fungsinya.
Dengan lebih memaksimalkan pengawasan pada perusahaan non-bank.
Terutama yang menyangkut dana masyarakat.
Kan lembaga itu sudah didirikan.
Kita nih jangan juga merasa bahwa.
DPR yang lama begini, ntar DPR baru begini.
Kan jadi nggak konsisten.
Ini berbahaya bagi apa?
Bagi kepercayaan investor juga.
Seolah-olah kita ini terhadap kelembagaan negara itu juga.
Tidak punya jangka panjang gitu ya.
Saya melihat artinya gini.
Kalau ada masalah jangan dapurnya yang dibakar gitu loh.
Tapi bagaimana memperbaiki ya sistem yang selama ini.
Mungkin menjadi masukan dari masyarakat.
Dari sisi pengawasannya mungkin lebih diperketat.
Ya kalau dulu kan mungkin diawasi tapi.
Mungkin belum seketat perbankan.
Padahal itu kan menyangkut dana masyarakat.
Dan dana masyarakat itu kan jangka panjang.
Sementara itu, Ketua Dewan
Komisioner OJK Wimbo Santoso mengatakan.
Permasalahan yang membelit Jiwasraya sudah lama terjadi.
OJK telah bekerja sama dengan Kejaksaan Agung.
Terkait kasus ini dan menyerahkan pada proses hukum yang sedang berjalan.
OJK berjanji akan meningkatkan pengawasannya.
Belajar dari pengalaman kasus industri keuangan di masa lalu.
Selain itu menurut Wimbo,
Masih banyak yang perlu disempurnakan dari pengawasan.
Saat di tangan Bank Indonesia.
Dan saat pengawasan di tangan Bapepam LK.
Kita masukkan dalam proses.
Bukan berarti nggak ada sama.
Dan tentunya kita.
Apabila sudah ditangani.
Ya tentunya kan kita kan semua permasalahan itu.
Kita juga berdiskusi dengan kejaksaan.
Kita apabila sudah ditangani kejaksaan ya sudah.
Kita juga melakukan.
Pemeriksaan secara detail.
Sehingga nanti di situ bisa sharing informasi. Independen.
Dan pengawasan ini akan kita terus kita tingkatkan.
Pengalaman-pengalaman masa lalu.
Akan kita perbaiki.
Pada hal-hal yang memang perlu harus disesuaikan.
Permasalahan tata kelola keuangan sektor asuransi.
Mulai dari AJB Bumi Putra.
Berujung rekomendasi Komisi 11 DPR.
Mengembalikan fungsi pengawasan Otoritas Jasa Keuangan.
Ke Bank Indonesia.
Dikutip dari cnnindonesia.com.
Wakil Ketua Komisi 11 DPR.
Menyatakan peluang pengembalian fungsi OJK.
Ke BI dan Badan Pengawas Pasar Modal.
Dan lembaga keuangan terbuka.
Ia menyebut hal itu akan dievaluasi lewat panja.
Yang dibentuk Komisi 11.
Mengenai kinerja jasa keuangan.
DPR menambahkan revisi undang-undang tentang BI.
Dan Undang-Undang OJK.
Akan masuk dalam program legislasi nasional.
Diketahui masalah gagal bayar polis asuransi Jiwasraya.
Berpotensi merugikan perusahaan senilai 13,7 triliun rupiah.
Dan Bumi Putra senilai 9,6 triliun rupiah.
OJK sebagai lembaga pengawas.
Memiliki fungsi untuk mengawasi berbagai produk keuangan.
Mulai dari perbankan, asuransi, pasar modal.
Hingga lembaga keuangan non-bank.
Kasus gagal bayar pada polis nasabah asuransi Jiwasraya.
Yang disusul Asabri dengan potensi kerugian.
Membuat OJK menjadi sorotan.
Usulan dibentuk Dewan Pengawas.
Hingga pembubaran OJK muncul ke permukaan.
Menyoal tata keuangan negara.
Kami bahas dengan narasumber.
Yang telah hadir di sebelah kiri saya.
Ada Putri Komarudin.
anggota komisi sebelas dpr ri
Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi.
Terima kasih sudah hadir bersama kami.
Sebelahnya ada Pak Irfan Raharjo.
pak irvan selamat malam
Selamat malam, Mas.
Dan kami juga mengundang melalui sambungan telepon.
Deputi Komisioner Humas dan Logistik OJK Jakarta.
Melalui sambungan telepon.
Selamat malam, Mas Aldi.
Mbak Putri dan Pak Irfan.
Ya, terima kasih Pak Anto sudah bergabung bersama kami.
Saya ke Mbak Putri terlebih dahulu.
Ini narasi wacana yang terbentuk di publik saat ini adalah.
OJK dengan tupoksi yang dimiliki.
Begitu dengan kasus let's say Bumi Putra awalnya.
Sebetulnya saat ini perkembangan panja sejauh mana?
Dan bagaimana DPR sendiri membaca?
Makanya kita bikin panja pengawasan.
Kinerja industri jasa keuangan adalah.
Sebenarnya masalahnya itu dari mulai.
Pengawasannya di bagian mana.
Karena seperti yang kita tahu, Undang-Undang OJK sendiri.
Baru ada itu tahun 2019.
Lalu pengawasan untuk industri keuangan.
Non bank dan pasar modal itu.
Masuknya di tahun 2000.
Dan 2013 barulah masuk.
Pengawasan Perbankan di OJK.

Jadi tahapan-tahapan ini kan.
Beberapa kasus yang.
Itu katanya terjadinya sebelum bahkan.
OJK itu dibentuk gitu.
Makanya Komisi 11 sendiri sekarang.
Pada posisi bahwa kita ingin.
Dan peraturan yang masih kurang.
Diimplementasinya di lapangan itu seperti apa.
Karena kalau dari pengaturan OJK sendiri.
Untuk perusahaan asuransi.
Itu sebenarnya menurut kita sendiri sudah ketat.
Ada POJK yang mengatur tentang

Kalau tidak salah, itu yang mengatur.
Laporan keuangan triwulanan.
Bulanan bahkan tahunan gitu.
Ada juga tentang POJK.
Tentang penyehatan perusahaan asuransi.
Yang sudah diatur dari tahun 2017.
Sebenarnya sudah cukup rigid.
Menurut kita. Tapi.
Mungkin implementasi di lapangannya.
Harus ditingkatkan kembali.
Dan ini sepertinya harus dijawab oleh Pak.
Bagaimana ini soal peraturan?
Tentang produk keuangan asuransi.
Sendiri saat ini di OJK?
Ya, terima kasih.
Tadi sudah disampaikan oleh Mbak Putri.
Berdirinya OJK, termasuk.
Mungkin kita baru mulai.
Melakukan operasional pengawasan di Januari.
PKNB dan pasar modal.
Betul sekali bahwa tadi disampaikan.
Bahwa 2017 kita sudah punya.
Ini tidak ada.
Jadi kita susun.
Kita coba perbaiki.
Kita lakukan perbaikan di IKNB.
Masyarakat juga tentu.
Sudah banyak sekali memahami.
Bumi Putra ini terjadi.
Sudah sejak lama.
Sehingga OJK diberikan amanat.
Mengatur, mengawasi, termasuk.
Dalam hal ini penyehatannya.
Dan alhamdulillah kami dari
Komisi 11 juga pada saat awal.
Masa sidang, bahkan akan memperketat.
Pelaksanaan pengawasan OJK.
Setiap 3 bulan.
Jadi ini juga salah satu bagian dari pengawasan publik.
Sehingga OJK sangat terbuka.
Untuk menerima informasi.
Ataupun masukan dari masyarakat.
Jadi sebelumnya OJK sendiri.
Sebetulnya sudah mendeteksi.
Begitu ada mismanagement.
Di pengelolaan Jiwasraya.
Termasuk juga saham-saham gorengan.
Yang diinvestasikan oleh oknum-oknum di Jiwasraya?
Sebenarnya masalah utama.
Kalau kita runtut sejak tahun 2000.
Masalah utamanya adalah di solvabilitas.
Kondisi permodalan yang negatif.
Yang itu tentunya harus.
Sebuah perusahaan jika modalnya negatif.
Tentu tidak ada kata lain.
Mereka harus dicabut.
Pada saat perjalanan waktu.
Dari sisi pemilik.
Dalam hal ini Kementerian BUMN.
Untuk menjaga bahwa Jiwasraya.
Dan untuk beroperasi tentunya kan.
Dia harus melakukan penjualan produk.
Penjualan produk ini tentunya.
Bagi sebuah perusahaan.
Jadi penting untuk bisa menjalankan.
Atau mendapatkan likuiditasnya.
Ini kemudian terbantu.
Asuransi dan revaluasi aset.
Itu dari sisi.
Sementara dari sisi pelaksanaan.
Penjualan produknya itu sendiri.
Perusahaan asuransi ini kan melakukan investasi.
Di mana kita paham semua.
Bahwa investasi terkadang ada untung.
Dan ini adalah menjadi suatu hal yang wajar.
Kondisi perusahaan memiliki modal cukup.
Maka kerugian itu bisa diabsorb.
Dalam permodalan ini.
Sehingga ini menjadikan bahwa.
Seperti banyak juga diketahui.
Produk saving plan ini produk yang generik.
Produk yang semua perusahaan asuransi bisa.
Kondisi dari Jiwasraya inilah kemudian menyebabkan.
Investasi yang berujung kerugian.
Mengakibatkan lebih dalam.
Bang Irfan, ini dikatakan tadi memang.
Sudah terjadi sebelum adanya OJK didirikan.
Sebelum 2011 begitu.
Dan juga sudah ada langkah langkah yang telah dilakukan.
Untuk sempat menyehatkan kondisi Jiwasraya.
Seperti contohnya reasuransi dan juga.
Kalau berdasarkan tadi komentar dari Mbak Putri.
Sudah ada aturan yang rigid sebetulnya tentang.
Produk asuransi itu sendiri di tanah air.
Menurut Anda apakah hal hal tersebut sudah cukup begitu?
Ya, yang terjadi di OJK ini sebetulnya adanya.
Yang saya sebut dalam kesempatan yang lalu itu adalah.
Adanya gap antara regulatory dengan supervisory.
Jadi nyata sekali bahwa yang terjadi di OJK itu.
Dalam arti bahwa ada gap yang jauh antara regulatory.
Yang begitu ketat dengan supervisory-nya.
Nah, di sinilah yang harus dijembatani oleh OJK.
Dan dalam kata-kata Ketua OJK yang belum lama ini.
Dalam pertemuan tahunan industri keuangan mengatakan.
Demikian, ada regulatory supervisory gap itu yang harus diatasi.
Oleh OJK. Salah satu penyebab gap itu adalah.
Betapa OJK hidup dari industri dengan mendapatkan iuran dari industri.
Tapi sekaligus dia juga harus mengawasi.
Antara fungsi pengawasan, tapi dia juga harus mengatur.
Dia juga harus melindungi konsumen.
Dia juga harus punya fungsi penyidikan.
Fungsi penyidikan dan perlindungan konsumen itu yang sangat sangat tertinggal saat ini.
Pengawasan pun juga tertinggal dari pengaturannya.
Ini yang harus segera dibenahi.
Jadi tata kelola itu terletak juga pada OJK-nya sendiri.
Oke, jadi bisa Anda bisa diartikan Anda mengatakan bahwa ini tugas atau fungsi dari OJK overload begitu kebanyakan.
Ya, jadi bayangkan perlindungan konsumen dia juga harus membuat aturan dan juga mengawal. membuat
Lakukan penyidikan yang praktis tidak pernah dilakukan.
Sampai adanya Kejaksaan Agung.
Begitupun juga antara pengawasan dan pengaturan ini.
Ini masih berjauhan satu sama lain.
Oke, dan juga terkait supervisory board.
Kalau Mbak Putri sendiri melihat keberadaan lembaga atau dewan pengawas bisa kita katakan begitu ya di OJK.
Apakah memang diperlukan saat ini?
Kalau misalnya pada saat ini kita masih masuk ke tahap pengkajian.
Jadi hal-hal seperti apa wacana terkait dengan dewan pengawas itu.
Nanti akan kita jadikan sebagai rekomendasi dari Panja Pengawasan Industri Jasa Keuangan yang sekarang masih terjadi dan berlangsung di Komisi 11 gitu.
Tapi yang ingin kita tekankan adalah.
Dulu ketika Komisi 11 beserta pemerintah menginisiasi adanya OJK.
Itu karena ingin koordinasi antar sektor, antar perbankan, pasar modal dan juga institusi keuangan non bank itu berjalan dengan komprehensif gitu.
Karena kita tahu dulu dengan pengawasan yang ada di Bank Indonesia, Kemenkeu dan juga Bapepam.
Itu terjadi koordinasi yang kurang baik sehingga kita ingin menghindari masalah-masalah yang pernah terjadi khususnya ketika dulu krisis keuangan.
Makanya OJK ini berdiri dan sekarang ada departemen yang khusus dedicated untuk pengawasan terintegrasi gitu.
Jadi itu fungsi itu yang sebenarnya ingin kita tingkatkan lagi karena sebenarnya permasalahan di asuransi ini kan sangat integrated kan.
Ada unsur pasar modalnya di situ, ada unsur asuransinya di situ.
Jadi bagaimana OJK bisa melaksanakan fungsinya sesuai dengan amanat undang-undang gitu.
Dan keseluruhannya itu diatur oleh OJK sebagai institusi begitu.
Bang Anto masih bergabung bersama kami.
Ya, bagaimana Bang Anto menilai keberadaan Dewan Pengawas OJK?
Kalau kita ketahui BI punya badan supervisory begitu ya, BSBI.
Kalau OJK sendiri sebetulnya dari tubuh institusi ini, Abang memperkirakannya butuh atau tidak?
Tapi sebelumnya izin saya mau koreksi dulu Pak Irfan.
Jadi Pak Irfan mungkin salah tangkap mengenai yang dimaksud regulatory dan supervisory gap itu.
Jadi regulatory supervisory gap itu bukannya di dalam satu industri.
Tetapi di antar industri antara perbankan dan IKMB.
Mungkin Bu Putri banyak banyak tahu mengenai bagaimana perbedaan antara pengawasan perbankan dan IKNB selama ini.
Dan itu yang akan kita coba setarakan.
Ini yang kemudian ada gap.
Jadi sekarang belum setara ya Bang, masih ada gap gitu ya pengawasan terhadap berbagai produk keuangan tadi yang perbankan, saham dan juga lembaga keuangan non bank begitu.
Kami harus akui bahwa ada hal-hal yang harus ditingkatkan dalam rangka pengawasan IKMB.
Sebagaimana juga arahan Bapak Presiden, kita diminta untuk melakukan percepatan reformasi industri keuangan non bank.
Ini salah satu PR yang sekarang oleh Pak Presiden diminta untuk dalam 2 tahun ini kita harus finalkan. Nah, kalau
Kalau dikaitkan dengan masalah fungsi pengawasan, tentunya kami akan ikuti apa pun yang akan menjadi pembahasan nanti yang akan dilakukan oleh Ibu Putri di Komisi 11.
Tapi paling tidak dengan permintaan Komisi 11 bahwa nanti kita setiap 3 bulan harus menyampaikan seluruh data industri.
Artinya lebih ketat, itu juga akan kita lakukan.
Termasuk juga dalam forum yang tertutup kita akan menyampaikan beberapa permasalahan-permasalahan dan upaya-upaya penyehatan.
Yang akan dilakukan OJK terhadap beberapa lembaga jasa keuangan.
Pak Anto, gap yang timbul antara tadi berbagai instrumen keuangan, industri keuangan non-bank, saham, perbankan, dan juga asuransi.
Itu sebetulnya dari sisi mananya Bang kalau berdasarkan pengamatan Anda?
Jadi izinkan saya juga menyampaikan bahwa ada empat hal yang akan difokuskan di dalam reformasi IKNB.
Pertama, kita mereformasi pengaturan dan pengawasannya.
Itu kita harus meningkatkan aspek kehati-hatian.
Jadi kalau tadi Pak Evan mengatakan sudah banyak regulasinya, betul Pak, banyak.
Tapi kemudian optimalisasi dari masing-masing.
Pengaturan ini juga akan kita lihat.
Kemudian kita juga akan melihat tata kelola dan manajemen risiko.
Ini diakui oleh industri dan diinginkan juga oleh industri.
Kebetulan beberapa waktu yang lalu Ketua Dewan Komisioner dan Kepala Eksekutif IKNB mengundang seluruh dirut asuransi perusahaan pembiayaan.
Dan mereka bersepakat ini salah satu aspek yang harus ditingkatkan di dalam pengawasan di IKNB.
Kemudian kami juga sudah mulai bertahap sejak tahun 2019 itu.
Meningkatkan pengawasan yang berbasis risiko.
Ini di aspek pengaturan dan pengawasan.
Yang kedua juga secara institusional.
Jadi kita juga melihat kebijakan entry policy-nya.
Kemudian bagaimana status pengawasan dan exit policy.
Ini bagian penting, Pak.
Pak Irfan juga tahu bahwa kita sekarang misalkan seperti Bumi Putra, exit policy-nya seperti apa dengan PP.
Kemudian juga nggak ada kalah pentingnya kita melakukan reformasi infrastruktur IKNB.
Sebagaimana tadi disampaikan Bu Putri.
Pelaporan ini jadi bagian penting.
Dan kemudian juga harus memperkuat SDM serta organisasinya.
Dan yang terakhir, yang keempat,
Ini menyiapkan dari RUU program penjaminan polis. Nah,
Penerapan RUU program penjaminan polisi ini pun.
Ini harus juga didahului dengan berbagai macam reformasi yang tadi kami sampaikan.
Pengaturannya, institusinya, infrastrukturnya.
Karena kalau ini diterapkan dalam kondisi yang belum baik.
Maka akan timbul moral hazard.
Baik, ke Pak Irfan. Pak Irfan, tanggapan Anda?
Ya, itu sangat-sangat idealis sekali ya.
Apa yang diutarakan itu sungguh normatif.
Dalam arti apa pun yang sudah dilakukan OJK itu kita apresiasi ya.
Tapi di sini yang saya ingin katakan.
Begitu banyak peraturan, tapi penegakannya.
Pengawasan, di situlah gap yang saya maksud.
Bukan gap antara perbankan dengan non bank.
Tapi gap di dalam industri itu sendiri.
Khususnya industri asuransi.
Begitu banyak peraturan, tapi penegakannya sangat lemah.
Jadi seperti penegakan aturan untuk perbankan atau penegakan hukum untuk sektor perbankan cukup kuat.
Tapi untuk sektor asuransi di sisi lain lebih lemah.
Ya, yang contoh paling terbaru tentang peraturan adanya direktur kepatuhan.
Di dalam POJK 2016 yang lalu.
Wajib ada direktur kepatuhan, tapi sekarang dirubah lagi.
Tidak perlu ada direktur kepatuhan, tapi yang diperlukan adalah fungsi.
Baik, nanti kita akan bahas juga bagaimana kemudian.
Kan sudah satu.
Ketidak konsistenan dari peraturan ini.
selanjutnya mungkin keterkaitan ojk dengan lembaga penjamin polis tadi yang sempat dikatakan oleh pak anton
Tapi usai jeda, Bapak-bapak, Ibu-ibu.
Cnn Indonesia Prime News akan segera kembali.
Ya, Anda kembali di CNN Indonesia Prime News.
Saya ke Pak Irfan lagi.
Pak Irfan, ini kalau perbankan ada LPS ya.
Lembaga penjamin simpanan begitu.
Dan juga kalau OJK nampaknya saat ini sedang.
Tadi sempat disinggung sedikit tentang lembaga penjamin polis.
Sebetulnya apakah kemudian ini diperlukan adanya.
Jalan yang beriringan antara OJK dan juga lembaga penjamin polis yang sedang diperbincangkan.
Lembaga penjamin polis itu
Yang menjadi domain pemerintah, bukan domain OJK.
Yang harus sudah terbentuk 3 tahun setelah Undang Undang 2014 itu.
Yaitu 2017 Oktober.
Namun ini di 2020 kita baru bicarakan itu.
Absurd ketika rumah sudah terbakar.
Kita baru mau bikin mobil pemadam kebakaran.
Dan lembaga penjamin polis itu bukan untuk membayar Jiwasraya.
Bukan juru bayarnya Bumi Putra.
Bukan juru bayarnya Asabri.
Dia untuk yang akan datang.
Dan itu butuh reformasi.
Reformasi dan tata kelola di industri asuransi.
Pro-nya itu bisa membayar.
Kalau perusahaan asuransi bangkrut.
Kontranya, oh ini enak bener.
Moral hazard asuransi tambah tinggi.
Pasti kalau ada apa-apa toh ada yang bayar gitu kan.
Itu prokonnya kan begitu.
Itu yang jadi masalah dan nanti iuran lagi.
Sementara ada iuran OJK yang nggak bayar apa-apa, nggak.
Nggak kasih apa-apa ke kita.
Oke, Mbak Putri, ini terkait dengan pengembalian fungsi OJK ke Bank Sentral Bank Indonesia.
Ini sempat terjadi juga di Inggris, di London.
Dikembalikan Bank of England kemudian.
Apakah ini menjadi ada sebuah kesamaan?
Antara kasus yang berkembang saat ini dengan yang di Inggris.
Kalau kita melihatnya beberapa instansi ini kan adalah bukti nyata bahwa memang.
Fungsi pengawasan yang dilakukan OJK itu memang belum memadai gitu.
Makanya terciptalah kasus-kasus ini gitu.
Dan kita juga tahu sekarang dengan produk keuangan yang makin kompleks.
Sekarang juga ada financial technology gitu.
Ada fintech dan teman-temannya.
Yang sekarang sudah masuk ke.
Apa publik dari mulai yang apa.
Dari mulai yang paham literasi keuangan sampai yang tidak paham gitu.
Jadi dengan fungsi yang sebanyak ini yang harus dijalankan OJK.
Sebenarnya yang harus dilakukan penguatan itu adalah lembaganya.
OJK itu sendiri.
OJK itu sendiri.
Makanya Komisi 11 kemarin mendorong masuknya revisi Undang-Undang OJK ke dalam prolegnas.
Dan seperti yang kita tahu sudah tercatat di Prolegnas 2020.
Dan di situ kita akan melakukan berbagai penguatan termasuk dengan masuknya pengawasan fintech ini ke dalam undang-undangnya.
Agar basis hukumnya lebih jelas lagi.
Oke, Pak Anto, mungkin saya kembali ke Anda.
Ini dikatakan, let's say banyak sekali produk keuangan yang harus dijamin oleh OJK begitu.
Harus diawasi oleh OJK begitu.
Dan apakah Anda melihat ini dengan banyaknya produk keuangan?
Dan juga ada aturan-aturan yang masih, let's say dikatakan belum seimbang antara produk keuangan satu sama lain.
Anda melihat ini bagaimana, Bang?
Fungsi OJK kan.
Mengatur, mengawasi, dan melindungi.
Jadi secara sistem mungkin tidak bisa dipungkiri bahwa peran OJK dalam mendukung pertumbuhan ekonomi itu di sektor jasa keuangan juga ada.
Itu yang secara sistem, kami mau menggambarnya dari sistem.
Begitu juga kemarin di tahun 2019 dengan agenda pemilu, agenda nasional itu juga bisa terlaksana dengan baik.
Ini salah satunya kita menjaga kondusivitas di sektor jasa keuangan.
Dan itu yang terpenting yang ingin kami sampaikan bahwa secara sistem kami bersama Bu Menteri tadi, kalau kita lihat cuplikan berita dari Bu Menteri.
Bahwa kita di dalam KSSK, PPKSK selalu melakukan assessment-assessment untuk memastikan secara sistem ini baik.
Tapi tidak dipungkiri ada hal-hal yang tadi disampaikan permasalahan di lembaga jasa keuangan.
Apakah OJK tahu masalah ini? Tahu.
Apakah OJK sejak kapan juga tahu?
Dan bagaimana pihak-pihak yang harus ikut bertanggung jawab.
Lalu apa yang menyebabkan pada akhirnya, pada ujungnya begitu ada kasus gagal bayar nasabah sampai diperkirakan kerugiannya 13,7 triliun itu, Bang?
Ya, jadi masalah kegagalan bayar ini kan kita deteksi.
Kita deteksi bahkan kalau tadi Pak Irfan mengatakan OJK pengawasannya lemah.
Selama tahun 2019 kita mencabut 31 izin usaha.
Kita sudah 31 juta.
Apa termasuk asuransi di dalamnya, Bang?
Iya, termasuk asuransi. Jadi kalau saya sebutkan dana pensiun ada 8.
Fintech ada satu, penilaian kerugian asuransi, perusahaan asuransi umum ada satu, modal ventura ada 6, pembiayaan ada 4, pialang asuransi ada 8, pialang reasuransi.
Itu pencabutan, belum total yang kena surat peringatan pertama, kedua.
itu pencabutan belum total yang kena surat peringatan perangkat

Kita melakukan fungsi pengawasan itu. Ya. Ini.
Yang perlu juga kami sampaikan.
Dan ini saya sangat bergembira kami menyiapkan data ini.
Terutama untuk menyiapkan nanti dengan Komisi 11.
Di dalam yang sedang melakukan proses panja.
Jadi ini kami mau tekankan.
Kami akui, saya sampaikan tadi.
Bahwa ada sisi.
Pengawasan yang perlu ditingkatkan.
Bu Putri sangat paham.
Beliau dulu pernah menjadi pengawas bank, bagaimana.
Perusahaan IKMB ini.
Sekarang kita sedang kejar itu. Nah, jadi
Fungsi pengawasan kami sekarang.
Melaporkan kepada Komisi.
11. Nanti kalau secara pembahasan.
Memang diperlukan tadi sebut.
badan pengawasan atau apa pun.
Sepanjang itu memang membuat.
OJK menjadi lebih baik.
Tentu tidak akan menjadi.
Penolakan. Tetapi yang terpenting adalah.
Fungsi OJK saat ini sudah.
Sudah berusaha semaksimal.
Mungkin untuk memberikan kontribusi.
Terhadap pertumbuhan ekonomi, menjaga.
Kestabilan secara sistem keuangan. Baik.
Bagaimana Mbak Putri, ini Anda dikatakan
Tadi cukup paham lah ya dengan kerumitan yang terjadi.
Kompleksitas yang terjadi dengan institusi.
Keuangan atau produk keuangan.
Bagaimana sebetulnya kerumitan? Apakah memang
Benar hanya diperlukan tingkat pengawasan.
Lebih tinggi terhadap institusinya ya, OJK-nya.
Tapi terhadap produk keuangannya.
Sendiri bagaimana juga? Yang kita
Tahu adalah sebagai lembaga yang
Masih relatif muda gitu. OJK perlu.
Melakukan terus melakukan peningkatan.
Dalam SDM-nya, karena yang kita
Tahu dengan semakin kompleksnya produk keuangan.
Pengawas yang berada di OJK juga.
Harus terus diberikan ilmu-ilmu.
Sesuai dengan teknologi.
Dan juga kompleksitas yang.
Industri keuangan itu bukan industri yang mudah.
Karena kan di OJK tuh dilakukan.
Audit juga gitu. Ada pengawas.
Dedicated kepada.
Tapi untuk industri asuransi sendiri kan sebetulnya ini.
Sudah industri yang ada sejak lama.
Bumi Putra saja sudah dari tahun 1912.
Apakah selama itu belum ada
Kemudian regulasi yang benar-benar.
Cukup ketat untuk mengawasi.
Produk keuangan ini? Seperti yang tadi.
Saya sudah paparkan sebenarnya.
Peraturannya tuh sudah cukup rigid.
Yang tadi Pak Irfan juga sudah bilang gitu dari OJK.
Sendiri. Yang harus ditingkatkan lagi adalah.
Implementasi dari peraturan-peraturan.
Yang sudah ada. Jadi ketika OJK.
Mempunyai peraturan berarti mereka juga harus.
Perusahaan-perusahaan yang tidak melaksanakan.
Kan tadi juga Pak Anto sudah bilang.
Beberapa perusahaan yang akhirnya di.
Perizinannya dan diberikan peringatan.
Dan sebagainya. Hal itu harus terus dilakukan.
OJK terus melakukan peningkatan.
Pada pengawasan terintegrasi yang tadi saya bilang.
Karena awalnya ada.
Permasalahan ini kan karena.
Asuransi ini akhirnya bermain pada
Saham gorengan di luar LQ45.
Sementara hal-hal seperti ini.
Kan ada di dalam OJK.
Gitu pengawasan. Baik asuransi dan juga saham, dua-duanya ada.
Pada pasar modal.
Jadi kita tahu bahwa.
Sepanjang tahun dua ribu.
Sejak OJK berdiri sampai sekarang.
Sudah ada beberapa tindakan.
Yang dilakukan oleh OJK dalam kasus.
Jiwasraya, Bumi Putra dan sebagainya.
Seperti yang dilaporkan kepada Panja.
Jadi dari situ nanti kita bisa melihat.
Sebenarnya apalagi sih yang harus
Dikuatkan dari OJK ini.
Baik, nah, Bang Irfan, nanti saya mau tanya.
Bagaimana sebetulnya jika dikembalikan ke
Bapepam LK begitu, karena pembuatan OJK.
Sendiri memang memerlukan ongkos politik.
Yang tinggi juga dan juga.
Ekonomitas yang juga tinggi.
Tapi nanti Bang Irfan kita jeda terlebih dahulu.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.
Kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kita masih menyoal tata keuangan negara.
Ke Bang Irfan sekarang. Bang Irfan.
Sebetulnya apabila nanti dilakukan reformasi.
Di institusi OJK dan juga ada revisi.
Undang-undang tentang OJK dan juga.
Institusi keuangan negara lainnya begitu. Apakah Anda
Hal-hal serupa ini tidak akan.
Terulang kembali. Ya, sebetulnya.
Tidak bisa menyelesaikan OJK.
Sendiri karena kita harus tahu OJK.
Itu lahir dari Undang Undang BI.
OJK itu.
Turunan dari Undang-Undang BI yang
Diberikan independensi oleh.
Konstitusi itu adalah BI.
Dengan undang-undang BI-nya. Tapi
Juga harus diingat independensinya.
Terhadap amanat konstitusi.
Independen terhadap tugas.
Meningkatkan kesejahteraan rakyat.
Sehingga yang dilakukan BI dengan
Independensinya saat ini hanya.
Moneter dan sebagainya. Pro stability and then?
Tapi tidak pro job.
Persoalan kita kan lapangan kerja sekarang.
Apakah BI itu mempunyai tugas untuk
Juga menciptakan lapangan kerja.
Begitupun turunannya setelah itu.
OJK, apakah juga sudah menciptakan
Lapangan kerja kita yang demikian besar.
Jadi yang saya ingin katakan.
Atau revisi undang undang OJK.
Itu harus dalam narasi yang sekarang.
Banyak disebut omnibus law itu.
Jadi undang-undang OJK harus bersama.
Dengan undang-undang BI, undang-undang perbankan. Lapangan kerja.
Undang undang perbankan, undang undang LPS.
Termasuk Undang Undang 9.

Di situ dikatakan yang berdampak.
Sistemik hanya perbankan, tapi.
Dilihat juga di Undang Undang OJK.
Peserta KKSK itu.
Bisa mengajukan sesuatu keadaan.
Menjadi tidak normal ke forum.
KSSK. Jadi undang-undang.
OJK nya mengizinkan membawa ke.
KSSK, tapi Undang-Undang P 9.

Sebagai berisiko sistemik.
Hanya perbankan. Padahal undang-undang.
Peserta KSSK ini bisa membawa.
Persoalan yang tidak normal ke KSSK.
Artinya jika diakui dengan adanya.
Dampak sistemik artinya ada.
Bailout misalnya atau.
Likuiditas yang disodorkan oleh negara kepada.
Para perusahaan yang gagal.
bayar ini ya undang undang sembilan dua ribu enam belas
Tidak memungkinkan lagi.
Bailout karena kita sudah belajar.
Banyak uang sekolah kita.
Sudah 650 triliun.
Century, maka Undang-Undang 9 2000.

Lagi bail out, yang ada bail in.
Begitu kan. Tapi di
Undang-undang OJK-nya memungkinkan.
Untuk ada wake up call.
Kalau ada sesuatu yang tidak beres di
Di perasuransian dan sebagainya.
Ke KSSK. Apakah sudah dilakukan?
Itu Pak Anto terkait dengan.
Tadi yang dikatakan oleh Bang Irfan.
Hal ini juga ikut dibahas.
Namun juga karena tadi.
Keterbatasan undang-undang yang sekarang hanya.
Mengatur perbankan, maka.
Kewenangan untuk melakukan.
Penyehatan itu dilakukan oleh.
OJK. Jadi seperti itu.
Nah, sekali lagi ini untuk lakukan penyehatan.
Punya komitmen dari pemilih. Ya.
Kementerian BUMN sebagai pemilik.
Saat ini sedang.
Terus melakukan komunikasi yang.
Intensif dan kemudian.
Untuk bisa memberikan.
Kepada para pemegang polis Jiwasraya ini.
Bagian yang melakukan.
Pengawasan. Sementara yang harus
Melakukan penyehatan itu justru dari pemilik.
Jadi kalau saya ditanya apakah
OJK melakukan penyihatan, tidak.
OJK tidak melakukan penyehatan, tetapi OJK.
Pemilik yang akan melakukan penyadapan. Contohnya.
Seperti kemarin pada saat.
Kita memberikan izin.
Terhadap pembentukan anak perusahaan.
Bapak Ibu sekalian mungkin bisa.
Paham sesuatu perusahaan yang sedang.
Sakit kemudian diizinkan oleh OJK.
Untuk membuat suatu anak perusahaan.
Karena skema yang diajukan Kementerian.
Otoritas untuk bisa.
Memberikan izin. Dan izin ini.
Dilakukan dalam waktu terbatas sehingga.
Bisa segera melaksanakan proses.
Pernyataan tersebut. Oke, ini Mbak Putri.
Akhirnya semua pihak harus turun tangan.
Untuk menyehatkan si.
Satu perusahaan BUMN asuransi ini.
Tanggapan Anda bagaimana sejauh ini?
Memang sudah fungsi dari
DPR sendiri untuk melakukan pengawasan terhadap.
Mitra kerjanya, salah satunya dari Komisi 11.
Itu adalah OJK. Makanya.
Selain dengan perusahaan asuransi, kita juga senantiasa.
Melakukan pengawasan terkait dengan.
Lembaga-lembaga yang lain gitu. Kita juga.
Melihat sekarang banyak permasalahan.
Masih seputaran dengan rentenir.
Yang ada di berbagai daerah di Indonesia.
Dari Komisi 11 bisa menguatkan fungsi.
OJK di situ di beberapa.
Kesempatan juga kita telah memberikan.
Input terkait dengan pengaturan.
Apa yang bisa menyelamatkan korban-korban.
Rentenir di daerah gitu. Juga.
Dalam hal fintech dan juga.
Dalam hal ini asuransi gitu. Jadi.
Ketika Mas bilang tadi semua pihak.
Harus turun tangan karena fokus kita pada
Pengembalian data nasabah. Itu menjadi fokus.
Komisi 11 dalam melaksanakan.
Panja pengawasan kinerja.
Industri jasa keuangan ini dan bagaimana.
Nantinya tidak akan terulang.
Lagi kejadian-kejadian seperti ini. Oke, jadi kan dikatakan.
Pengembalian dana nasabah itu akan dilakukan.
Maret 2020 kalau tidak salah begitu ya.
Oleh Pak Erick Thohir. Oleh Pak Erick Thohir, Menteri.
Dan kemudian ke depannya.
Apakah ada undang-undang?
tadi sempat dikatakan bahwa undang undang nomor empat
Tahun 2014 tentang Lembaga Penjamin.
Polis begitu. Apakah ini akan kemudian
Ke depannya akan juga ikut digodok untuk.
Menghindari kejadian-kejadian seperti ini.
Terulang lagi? Itu telah apa? Itu telah.
Berada dalam satu undang-undang.
Yang nantinya akan disebut Omnibus Law.
Penguatan sektor keuangan.
Berisi tentang LPS asuransi.
Ini beserta dengan pengawasan fintech.
Yang sekarang belum ada gitu. Jadi.
Sekaligus juga inisiasi untuk lembaganya.
Akan kita godok bersama dengan.
Pemerintah di Omnibus Law itu.
Sudah ideal atau belum?
Bang Irfan, apabila ada tadi.
Dikatakan ada lembaga penjamin untuk polis.
Untuk OJK, ada lembaga penjamin simpanan.
Untuk perbankan. Ya, lembaga penjamin.
Polis itu pertahanan terakhir.
Pertahanan terakhir. Kemudian pertahanan.
Layer awalnya bagaimana?
Pertahanan pertama itu.
Risk management, kemudian internal audit.
Kemudian defense berikutnya.
Dari perusahaan asuransi yang minimal 100.

Kemudian defense berikutnya adalah.
Dana jaminan yang 20% itu.
Yang ditahan oleh OJK.
Untuk setiap perusahaan asuransi.
Kalau ketiga lapis ini sudah.
Dari mulai manajemen.
Risk management, internal audit, kemudian.
RBC, kemudian dana jaminan.
Lembaga penjamin polis itu.
Jadi lembaga penjamin polis itu tidak di tempatnya.
Bukan paling depan, dia paling belakang.
Dan untuk itu semua harus.
Dibenahi manajemennya, tata kelola.
Dan seterusnya. Dan dia bukan juru bayar.
Dia terakhir. Dan jangan harap.
Itu akan menyelesaikan Bumi Putra.
Jiwasraya sekarang.
Pak Anto setuju dengan tadi yang dikatakan oleh
Ya, itu sudah ada di
Dana OJK dalam rangka reformasi.
KNB. Tadi kami sampaikan dari
Sisi pengaturan dan pengawasan.
Jadi mungkin tadi saya sedikit juga.
Koreksi Pak Irfan masalah.
Direksi atau fungsi kepatuhan itu.
Itu sudah diatur di dalam POJK.
Itu sudah jelas nanti bisa dibaca.
Kemudian saya juga nggak terlalu yakin yang Bapak.
Karena kami nggak pernah menahan.
Apa pun, karena itu adalah aksi.
Korporasi dan itu sesuai dengan ketentuan.
Itu tentunya dicatat di bukunya.
Korporasi. Tetapi paling tidak.
Saya sangat terima kasih Bu Putri.
Juga sudah mengambil apa namanya.
Perhatian yang khusus terhadap.
Ini dikaitkan dengan Omnibus Law.
Nantinya tentunya juga.
OJK memperbaiki tadi fungsi pengawasannya.
Tadi SDM-nya juga disinggung.
Sementara untuk penjaminan polis.
Penjaminan polis ini dari literatur.
Mana pun itu menimbulkan moral hazard.
Artinya industrinya itu.
Harus betul-betul sehat.
Sehat dalam arti kata semua.
Tertata tata kelolanya dengan baik.
Kalau tidak, maka akan menyebabkan.
Moral hazard sehingga orang terlalu.
Menggantungkan akan nanti ada yang baik.
Ini yang nggak boleh. Nah, ini kita harus sampai ke arah.
sampai ke arah ini
Mbak Putri, apakah ini artinya
Industri asuransi dan juga termasuk.
Pengawasan dan juga regulasinya.
Tapi untuk bisa dibilang sebagai
Virus itu belum, karena kita tahu.
Masih banyak juga perusahaan asuransi Indonesia.
Yang sebenarnya sehat gitu.
Ini yang salah satunya yang ingin kita fokuskan.
Di DPR penyelesaian ini sehingga nanti.
Untuk industri asuransi itu akan nanti.
Kembali juga karena kan sebenarnya kasihan.
Satu yang bermasalah nanti satu industri jadi kena.
Efeknya kepada kepercayaannya.
Jadi sebagai sesama konsumen.
Industri jasa keuangan sebenarnya.
Dari kitanya juga harus lebih.
Berhati-hati ketika kita berinvestasi.
Ataupun mengambil produk apa pun.
Kita harus tahu apa yang ada di dalam.
Yang kita harus tahu selain hak kita apa.
Kewajiban kita itu juga apa gitu.
Jadi sedang batuk begitu ya industri asuransi.
Tapi belum virus kayak corona lah, jangan sampai.
Mbak Putri Komarudin, terima kasih.
Pak Irfan, terima kasih juga Pak Anto.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami. Kita sama-sama berharap.
Agar ditemukan tadi ya benar-benar.
Reformasi atau jalan yang jelas untuk.
Menyehatkan industri asuransi di Indonesia.
Begitu tidak hanya Jiwasraya, Asabri.
Ataupun Bumi Putra saja yang harus disehatkan, tapi juga.
Bagaimana ke depannya agar hal-hal seperti ini.
Tidak terulang lagi. CNN Indonesia Prime News.
kita akan kembali dengan informasi proyek revitalisasi
Kawasan Monas terhenti sementara karena menuai.
Polemik proyek senilai 50 miliar rupiah.
Ini dilaksanakan tanpa persetujuan Komisi.
Mengarah. Tetap bersama kami.